Seorang anggota DPRD DKI Jakarta marah-marah mengetahui mobilnya yang sedang diparkir di bahu jalan akan diderek petugas Dinas Perhubungan.
Anggota DPRD tersebut marah karena tidak ada rambu larangan parkir di tempat mobilnya sedang diparkir.
Ya, anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi Partai Gerindra ini, Fajar Sidik, marah-marah ketika mobilnya akan diderek petugas Dishub.
Fajar marah karena tidak ada rambu larangan parkir di badan jalan yang didatangi petugas.
Dikutip dari laman detik.com, cekcok antara anggota DPRD DKI Jakarta dengan petugas Dishub ini terjadi pada Jumat pagi di Jalan Budi.
Rahayu Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Selain tidak ada rambu larangan parkir, Fajar mempertanyakan adanya petugas parkir berseragam di lokasi.
Fajar juga mengaku membayar uang parkir.

Ayo.
ini anggota dprd kok
ini anggota dprd
ini anggota dprd
Pak.
ini anggota dprd
ini mobil bapak anggota dprd
ayo pak gubernur siapapun
Pertanyaan saya, boleh nggak mau jalan?
tidak bisa ya
ini parkir dki
Ini parkir DKI.
Apa resmi nggak?